Presiden Joko Widodo menyaksikan pertandingan cabang olahraga angkat besi.
Pada perhelatan Asian Para Games siang tadi.
Presiden Jokowi optimistis atlet Indonesia mampu mencapai target 16 medali emas.
Presiden Jokowi menyaksikan pertandingan angkat besi di venue Balai Sudirman, Jakarta.
Kehadiran Presiden Jokowi ini sebagai bentuk dukungan kepada atlet Indonesia.
Yang berlaga di cabur angkat besi yakni Nurtani Purba, Siti Mahmudah, dan Tambi Sibara.
Presiden Jokowi mengatakan seperti halnya perhelatan Asian Games kemarin,
Dirinya akan menyempatkan menyaksikan pertandingan olahraga di sela-sela jadwal kegiatan yang padat.
Presiden didampingi Menpora Imam Nahrawi dan Kepala Staf Presiden Muldoko.
Serta Ketua Inapgok Raja Sapta Oktohari.
Yang jelas sudah saya berikan target 16 emas.
Masuk 8 besar.
Menurut saya emasnya akan lebih dari
Mungkin lebih dari 20.
Tapi yang jelas lebih dari
16. Udah. Dengan pencapaian saat ini apa Pak Presiden melihat sudah maksimal?
Ya, yang namanya sebuah kompetisi, ada target yang
Kemudian melampaui, ya itu bagus sekali.
Tetapi bahwa untuk mengejar pada prestasi yang baik memang perlu kompetisi-kompetisi.
Sering mengirim dalam kompetisi tryout keluar.
Ya sama seperti Asian Games.
Kalau longgar ya saya lihat.